Partai Demokrat mengaku terus menjalin komunikasi dengan partai lain, baik yang telah berkoalisi ataupun belum.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Edi Baskoro Yudhoyono menuturkan,
Partainya memang tak hanya berfokus pada satu atau dua partai, tetapi cair mencari partai lain yang satu visi dengan Demokrat.
Di sisi lain, Partai Kebangkitan Bangsa menyatakan ada sinyal partai lain merapat dalam Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Ketua DPP PKB Daniel Johan menyebut Partai Demokrat, Golkar, dan PKS.
Namun ia menekankan masih sebatas komunikasi dan belum melangkah ke tahapan selanjutnya.
Komunikasi politik kepada seluruh partai yang ada di Indonesia.
Baru-baru saja kita juga telah mendaftarkan diri sebagai partai.
Politik untuk mengikuti ajang demokrasi di tahun 2024.
Tentu komunikasi secara intens baik secara terbuka dan tertutup juga terus dilakukan.
Tidak hanya kepada partai-partai yang telah mendeklarasikan dengan koalisinya.
Tetapi juga dengan partai-partai yang saat ini masih belum melakukan deklarasi terhadap kemungkinan kerjasama ke depannya.
Arahnya jelas adalah hanya ada dua calon, Pak Prabowo dan Pak Muhaimin Iskandar.
Persoalannya siapa yang di satu, siapa yang di dua, kita tunggu hasil musyawarah kedua pimpinan.
Cukup banyak ya komunikasi yang memberikan respon selamat.
Tetapi sejauh yang saya dengar, karena kan masing-masing nih, ya ada Demokrat, termasuk dengarnya ada Golkar, ada PKS.
Tapi ini semua kan masih komunikasi ya.
Mungkin sambil diguyon-guyonan, tapi mudah-mudahan ya makin banyak partai merapat kita semakin bahagia.
Soal lirik-melirik partai lain ini disikapi Partai Nasdem dengan santai.
Politikus Partai Nasdem Saan Mustopa mengaku partainya tak takut ditinggal sendirian dalam koalisi menuju pemilu 2024.
Ia menilai komunikasi intens dengan Partai Demokrat dan PKS terus dijalin.
Namun karena belum terikat secara resmi, menurut Saan sah-sah saja jika Partai Demokrat dan PKS menjalin komunikasi dengan partai lain.
Nasdem tidak ada sama sekali ketakutan ya, karena kita yakin bahwa.
Kita ingin membangun koalisi ini dalam kerangka tadi, kepentingan bangsa yang jauh lebih penting ke depannya.
Dan saya yakin partai-partai Demokrat, PKS yang belum menentukan koalisi juga punya hal yang sama, punya kesadaran yang sama.
Bahwa mereka akan membangun komunikasi karena memang kita belum membangun koalisi secara bersama.
Jadi ini masih sifatnya ya masih masing-masing ya silahkan berkomunikasi.
Lebih lanjut, Saan mengatakan.
Dalam waktu dekat akan mengikat koalisi dengan partai-partai yang sejalan dengannya.
Setidaknya Nasdem memerlukan dua teman kerjasama agar lolos presidensial threshold.
Dan mengantongi tiket calon presiden dan wakil presiden pada Pilpres 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.